Gede Ari Astina alias Jerinx kembali menjalani sidang secara online di Mapolda Bali.
Dalam sidang yang beragendakan eksepsi atau pembelaan terdakwa ini,
Jerinx dan kuasa hukum menolak dakwaan jaksa penuntut umum dan meminta pengadilan untuk membatalkan dakwaan.
Didampingi istri, Jering memasuki ruang rapat Direktorat Kriminal Khusus Polda Bali.
Guna mengikuti sidang kasus dugaan pencemaran nama baik yang menjerat dirinya.
Jering menjalani sidang dengan agenda eksepsi.
Tim kuasa hukum Jerinx menyebut pihaknya membacakan penolakan dakwaan jaksa penuntut umum.
Dan meminta pengadilan untuk membatalkan dakwaan tersebut.
Alasannya karena yang menjadi dasar dakwaan adalah status Jerinx di media sosial terkait rapid test.
Padahal kuasa hukum menilai perdebatan tentang rapid test tersebut masih belum jelas dalam fungsi pendeteksian COVID-19.
Selain itu, status IDI merupakan organisasi.
Dan bukan kelompok golongan suku ras dan agama.
Jering dan penasihat hukum untuk mengajukan eksepsi dakwaan jaksa.
Kami sudah siap hari ini, nanti kita bacakan.
Kita menolak, intinya kita menolak dakwaan jaksa.
Dan meminta pengadilan membatalkan dakwaan dari jaksa penuntut umum.